Donald Trump menuliskan sebuah kritik kepada Presiden Obama pada akun Twitternya atas kunjungannya ke Kuba.
Banyak pihak mengatakan kicauan dari Trump tersebut hanya untuk mencari sensasi menjelang babak prime pemilihan Presiden Amerika Serikat.
Sementara itu, kedatangan Presiden Obama kali ini merupakan yang pertama kali sejak terjadi Perang Dingin pada tahun 19.
Kunjungan bersejarah Presiden Obama selama 3 hari tersebut dapat membuka lembaran baru hubungan Amerika Serikat dengan Kuba.
Yang sempat vakum selama 80.